Dan berikutnya kami akan ajak Anda untuk melihat kepadatan lalu lintas di jalur mudik siang ini yang terekam kamera CCTV.
Ada 15 titik, saya akan ajak Anda sekarang ke Pasar Limbangan.
Pasar Limbangan ke arah bawah sini adalah ke arah Bandung, kemudian menuju atas sini adalah ke arah Tasik.
Dan ini biasanya terjadi kepadatan karena ini adalah daerah pasar.
Dan Anda bisa lihat di sini banyak angkutan umum yang masih ngetem.
Biasanya ini merupakan titik-titik kemacetan.
Bagaimana dengan pasar eretan sekarang? Kita lihat pasar eretan seperti apa.
Pasar Eretan masih kosong dan jalur ini kita lihat masih kosong.
Yang ini adalah ke arah Cikampek, ini arah Cikampek, kemudian yang ke bawah adalah arah Indramayu.
Letaknya di sini di bagian jalur utara Pulau Jawa.
Dan masih sepi satu minggu menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Sekali lagi ini adalah daerah padat yang perlu diwaspadai oleh para pemudik.
Karena biasanya daerah sini merupakan
Daerah pasar tumpah.
Terkenal seperti itu, Pasar Eretan.
Ya, di jalur utara Pulau Jawa.
Dan demikian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti terus perkembangan terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia.
Satu jam mendatang.
Jika Anda ingin mendapatkan informasi terbaru seputar mudik, jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Google Play Store.
Saya Putri Ayu Ningtyas, terima kasih.